Anda masih bersama kami di Kompas Pagi bersama saya Fajri Satrio.
Komisi Pemilihan Umum KPU melanjutkan rapat rekapitulasi suara nasional Minggu malam.
Rapat rekapitulasi nasional dilanjutkan untuk Provinsi Papua Tengah.
Minggu malam KPU menggelar rekapitulasi suara untuk Provinsi Papua Tengah.
Rapat ini sempat tertunda karena menunggu KPU Papua Tengah sampai di Jakarta.
KPU sudah menyelesaikan rekapitulasi suara pemilu untuk 32 provinsi.
Senin hari ini, KPU akan merampungkan rekapitulasi suara untuk 5 provinsi.
Yakni Jawa Barat, Maluku, Papua, Papua Pegunungan, dan juga Papua Barat Daya.
Hasil PSU Kuala Lumpur itu sudah selesai, tinggal kita bacakan.
Termasuk itu, jadi satu provinsi malam ini kan sisa 6 ya.
Sudah 32 provinsi sampai dengan tanggal 16 Maret.
Kemudian tanggal 17 ada satu, sisanya di tanggal 18.
Ya saya nggak tahu apa istilahnya itu digeber atau enggak.
Tapi yang jelas 18 Maret itu terjadwal di kami.
Sisa provinsi, 5 provinsi itu akan ada semuanya di Jakarta.